Pemerintah mengecam keras aksi bom bunuh diri yang terjadi di Mapolsek Astana Anyar, Kota Bandung, Jawa Barat, Rabu pagi.
Pemerintah menyatakan terus memantau jejaring kelompok radikal dan individu-individu yang diduga berafiliasi dan berbayat dengan organisasi teroris.
Pemerintah mengecam keras tindakan terorisme, apa pun motifnya, karena bertentangan dengan nilai kemanusiaan.
Peristiwa ini menunjukkan masih ada orang-orang yang melakukan aksi-aksi teror dengan cara menggunakan bom yang bisa menimbulkan korban jiwa besar.
Tindakan ini jelas tidak bisa ditolerir apa pun alasannya.
Pemerintah memantau jejaring kelompok dan organisasi radikal, termasuk individu-individu yang berafiliasi dan berbaiat dengan organisasi teroris.
Sehingga bagi mereka yang terlibat dalam serangan bom bunuh diri seperti ini,
Tidak akan lolos dari proses hukum.
Berdasarkan informasi, saat ini Densus 88 Polri dan unsur intelijen negara lainnya.
Tengah melakukan pendalaman cepat untuk mengungkap peristiwa dan melakukan langkah-langkah penegakan hukum.